Meletusnya konflik agraria di Rempang, Batam.
Mengingatkan publik pada berbagai kasus konflik agraria yang terjadi di Indonesia.
Warga di Rempang, Batam tentu tidak menyangka.
Wilayah yang didiami selama puluhan tahun.
Bahkan ada yang tinggal di sana selama turun-temurun sejak abad 18.
Harus terancam hilang.
Tergusur proyek Rempang Eco City yang mulai digagas pada 2004 lalu.
Pada awal September 2020.
Ketika Rempang Eco City mulai direalisasikan dengan pengukuran tanah.
Memicu perlawanan warga Rempang.
Bentrok antara warga yang menolak digusur dan aparat keamanan pun pecah.
Puluhan orang ditangkap dalam peristiwa itu.
Ratusan warga lain, termasuk anak-anak, menjadi korban.
Udah.
Siapa?
Kenapa kamu kasar sama aku? Siapa yang bilang kau salah? Kenapa kamu kasar sama aku?
Siapa yang bilang kamu salah?
Tadi Bapak Presiden dalam arahan rapat.
Pertama adalah untuk penyelesaian masalah Rempang.
Harus dilakukan secara baik.
Secara betul-betul kekeluargaan.
Dan tetap mengedepankan.
dan tetap mengedepankan hak hak yang diperlukan
Dan kepentingan masyarakat di sekitar di mana lokasi itu diadakan.
Yang kedua, kami diberikan tugas langsung oleh Bapak Presiden.
Dan tugas ini sebenarnya sudah terjadi dalam beberapa hari yang lalu.
Untuk menyelesaikan persoalan ini dengan baik.
Dengan melibatkan kementerian lain.
Dan oleh karena itu kami laporkan bahwa.
dari tujuh belas hektare areal pulau rempang
Hektare areal Pulau Rempang.
Itu yang bisa dikelola hanya 7.000 lebih sampai 8.
dari tujuh belas hektare ke delapan hektare adalah hutang lindung
Dan kami fokus pada 2.300 hektar tahap awal.
Untuk pembangunan industri yang sudah kami canangkan tersebut.
Untuk membangun ekosistem pabrik kaca dan solar panel.
Dalam pertemuan kami beberapa hari lalu dengan tokoh-tokoh masyarakat di sana.
Saya datang sendiri di Rempang selama 2 hari.
Dan menemui masyarakat di sana.
Dan alhamdulillah kami.

Bahwa posisi Rempang itu bukan pergusuran.
Yang kedua, bukan juga relokasi.
Tapi adalah pergeseran.
Karena kita melakukan, kalau relokasi itu dari pulau A ke pulau B.
Tadinya kita mau gesek, mau apa namanya, relokasi dari Rempang ke Galang.
Tapi sekarang hanya dari Rempang.
Ke kampung, di kampung yang ada masih ada rempang.
Masyarakat juga diberikan penghargaan terhadap status lahan.
Ternyata saudara-saudara saya di sana secara turun-temurun.
Itu sebagian belum mempunyai alas hak.
Dan dengan pergeseran ini kita memberikan alas hak.
Meter persegi dengan sertifikat hak milik.
Kemudian rumah kita kasih dengan tipe 45.
Apabila ada rumah yang tipe

dengan harga rp satu ratus dua puluh jutaan

Dinilai oleh KJPP, nilainya berapa itu yang akan diberikan.
Yang berikut juga adalah
Pada saat mereka transisi sambil menunggu rumah.
Namanya ada uang tunggu.
Itu 1.200.000 per orang.
Dan uang kontrak rumah 1.200.000 per KK.
Jadi kalau satu KK itu ada 4 orang.
Maka dia mendapatkan uang tunggu 4.800.000.
Dan uang kontrak rumah 1.200.000.
Jadi total kurang lebih sekitar
jadi total kurang lebih sekitar rp enam
Cara perhitungannya.
Kemudian di dalam proses pergeseran tersebut,
Ada tanaman, ada keramba.
Itu juga akan dihitung.
Dan akan diganti berdasarkan aturan yang berlaku oleh BP Batam.
Jadi ada lima kampung yang kena.
Yaitu Blongkek, Pasir Panjang, Sembulan Tanjung, Pasir Merah, Sembulan Hulu.
Kita geser ke Tanjung Benun yang lokasinya tidak lebih dari
3 kilometer.
Nanti habis dari sini.
Kami langsung rapat lagi teknis di Kementerian Investasi.
Yang akan dihadiri oleh Pak Gubernur, Pak Wali Kota sebagai Kepala BP Batam.
Dan beberapa kementerian teknis lain.
Untuk kita lakukan di sana.
Kami juga akui bahwa dalam proses kemarin.
Itu terjadi cara-cara yang kurang elegan.
Yang kemudian berdampak pada ketidaknyamanan.
Bagi saudara-saudara saya yang ada di sana.
Informasi terkini dari yang tukang demo.
Dari yang saudara-saudara saya melakukan demo.
enam orang atau delapan orang dari pulau ini
Rempang itu sudah kita keluarkan.
Kami sudah memberikan garansi itu kepada Pak Kapolda dan Pak Kapolres.
Tetapi yang melakukan demo.
Di luar dari masyarakat Rempang.
Dan itu dilakukan.
Mohon maaf dengan cara yang tidak lazim.
Itu kami serahkan kepada aparat penegak hukum.
Kasus Rempang mengingatkan kembali berbagai konflik agraria di Indonesia.
Dalam catatan Konsorsium Pembaruan Agraria KPA,
Selama dua periode.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Setidaknya terjadi 2.701 kasus di seluruh Indonesia.
Dalam rangkaian kasus itu,
enam puluh sembilan orang meninggal dunia
Dan ratusan lain dianiaya.
Catatan Aliansi Masyarakat Adat Nusantara Aman.
Ada 680 lebih anggota masyarakat adat dikriminalisasi.
Ketika mempertahankan tanah dan wilayahnya.
Peringatan Hari Tani yang dilakukan.
sejak tahun dua ribu
Serentak di berbagai kota di Indonesia.
Pada akhir September 2020.
Tuntutan untuk menyelesaikan berbagai kasus agraria.
Sekretaris Jenderal Konsorsium Pembaruan Agraria.
Mencatat ribuan kasus yang terjadi itu.
Seolah melupakan janji reforma agraria Presiden Joko Widodo.
Apa yang terjadi di Rempang itu adalah masalah struktural.
Masalah agraria yang sifatnya struktural.
Ini bukan sengketa tanah.
Biasa, tapi ini adalah cerminan bahwa.
Sedang terjadi proses dan praktik perampasan.
Tanah yang dilakukan oleh pemerintah.
Dilegitimasi oleh hukum dan tentu.
Disetir oleh modal.
Ini ada kolaborasi kolektif untuk.
Pengadaan tanah untuk pembangunan.
Rempang Eco City itu bisa dilakukan.
Secara cepat dan tentu karena kecepatannya itu.
Dipaksakan, menggunakan tata cara kekerasan, represivitas, dan ada intimidasi, maka itu menghasilkan.
Letusan konflik agraria. Konflik agraria itu menunjukkan ada resistensi, ada penolakan dari
Masyarakat terhadap model ataupun rencana pembangunan. Belum selesai kasus Rempang.
Kemarin di Kalimantan itu juga terjadi hal yang sama ya, meletus lagi kasus tanah. Jadi konflik.
Agraria itu terjadi di seluruh wilayah Indonesia. Dari awal pemerintahan Jokowi, konflik agraria ini
Terus-menerus meletus, artinya memang belum ada perubahan fundamental tentang bagaimana negara.
Mengatur penggunaan, penguasaan, peruntukan tanah dengan prinsip sebesar-besar untuk kemakmuran.
Rakyat sesuai pasal 33 ayat 3 Konstitusi kita dan Undang-Undang Pokok Agraria. Dari sejak
Sudah ada 2.170 letusan konflik agraria di seluruh sektor. Apakah itu konflik agraria?
Akibat sektor pembangunan perkebunan, kehutanan, pertambangan, pembangunan infrastruktur, properti.
Kemudian pertambangan, pembangunan di pesisir pulau-pulau kecil seperti misalnya pariwisata.
Premium ataupun akibat pembangunan fasilitas militer itu berdampak pada.
Terjadinya konflik agraria di seluruh sektor. Yang selesai berapa itu? Yang selesai bisa dihitung dengan
Jari, artinya selesai itu tanahnya kembali ke masyarakat, artinya hak-hak petani, masyarakat.
Adat, rakyat miskin yang terampas tanahnya itu dipulihkan lagi, dikembalikan lagi ke tanah.
Masyarakat diselesaikan konfliknya, artinya dikeluarkan dari klaim-klaim konsesi itu, dan tentu
Kepada masyarakat diredistribusikan.
Itu yang disebut.
Pelaksanaan reforma agraria.
Nah, sayangnya pelaksanaan reforma agraria.
Disimpangkan oleh pemerintahan.
Menjadi sekedar sertifikasi tanah.
Sertifikasi tanah biasa itu ya.
Nggak menyasar wilayah konflik kayak Rempang.
Nggak menyasar wilayah konflik.
Danau Toba atau.
Pulau Komodo atau.
Atau macam-macam seperti kasus food estate.
Yang menyebabkan konflik agraria.
Jadi itu reforma agrarianya disimpangkan sekedar.
Sertifikasi tanah biasa, sementara wilayah-wilayah.
Konflik agraria yang tadi meletus.
Terus-menerus dan terakumulasi.
Bahkan ada konflik agraria meletus.
Dari sejak zaman kolonial.
Tidak dituntaskan sampai Orde Baru.
Sampai reformasi ada konflik baru.
Makin kronis, makin mendalam.
Ada konflik-konflik baru lagi.
Dan itu nggak dituntaskan. Itulah kenapa.
Kita menyebutnya ya reforma agrarianya.
Jadi pemberian sertifikat.
Oleh Pak Jokowi itu hal biasa aja sebenarnya ya.
Sebenarnya biasa, itu layanan yang memang wajib.
Di semua negara harus.
Kalau kita beli tanah masa nggak disertifikatkan?
Jangan dicampur adukan.
Dengan agenda reforma agraria.
Karena kan Pak Jokowi juga punya peraturan presiden loh.
Tahun 2018 apa tujuan reforma agraria?
Jelas kok memperbaiki ketimpangan.
Menyelesaikan konflik menjadi sumber kedaulatan pangan.
Memperbaiki kerusakan ekologis.
Ada kurang lebih 7 tujuan reforma agraria.
Dan bukan legalisasi aset atau sertifikasi tanah.
Dari berbagai kasus itu.
Ada nggak sih Mbak satu kasus yang bisa dijadikan contoh?
Entah itu perjuangannya.
Atau sampai kemudian.
Kemenangan atau seperti apa gitu? Ya.
Kemenangan-kemenangan kecil rakyat.
Untuk mendapatkan hak atas tanahnya itu.
Tetapi dari sisi tuntutan.
Atau desakan itu terlalu kecil.
Misalnya salah satunya adalah.
Redistribusi tanah terakhir yang
Dilakukan di Sulawesi Utara.
Itu salah satu lokasi prioritas.
Reforma agraria yang diusulkan oleh KPA.
Bersama Serikat Petani Minahasa.
Di Minsel, Minahasa Selatan.
Itu setelah 32 tahun.
Jadi bekas HGU perusahaan swasta. 32.
Berkonflik dan diklaim oleh.
Pewaris dari si pemilik konsesi itu.
Dan baru kemarin 2000.
Kurang lebih 290 hektar.
Itu memang sudah kampung.
Sudah secara definitif.
Ada pemukiman, ada perkebunan rakyat.
Ada gereja, ada fasilitas umum.
Fasilitas sosial akhirnya berhasil dikeluarkan.
Tapi itu bukan.
Seperti hadiah dari pemerintah.
Karena itu butuh digedor-gedor.
Atau demo atau protes.
Kenapa begitu panjang?
Kepentingan yang lebih besar.
Yang mungkin berkelindan.
Sehingga menghambat proses.
Karena memang yang akan diambil alih.
Atau yang dituntut untuk ditertibkan adalah konsesi-konsesi yang dimiliki oleh elit bisnis dan elit politik.
Kalau PSN, proyek strategis nasional, cepet kan, kayak kereta api cepat.
Tapi giliran reforma agraria yang janjinya sudah sejak 2014.
Menjadi salah satu janji Nawacita kelima, 9 juta hektar land reform.
Sampai dengan sekarang terlalu kecil kemenangan rakyat dan terlalu besar tanah-tanah yang akhirnya dirampas.
Diambil alih dari tanah masyarakat seperti yang terjadi di Rempang.
Situasinya kurang lebih hampir sama seperti Orde Baru.
Bahkan mungkin lebih parah karena bahkan sekarang konsesi-konsesi seperti di ibu kota, calon ibu kota IKN di Kalimantan Timur.
Itu sedang dirancang revisi Undang-Undang IKN-nya itu mendapat dua siklus 190 tahun total konsesi.
Jadi kalau investor nih mau invest, Mas Iman mau invest di Kalimantan Timur butuh tanah.
Itu udah dikasih jaminan Anda akan dapat 2 kali 95 tahun HGU.
Jadi total 180 tahun, artinya hampir 2 abad.
Nah, itu lebih parah dari Undang-Undang Agraria Kolonial, Agraris Wet 18.
Yang itu memberikan hanya ya dalam tanda kutip 75 tahun. Itu aja udah zaman penjajahan.
Terus itu aturannya siapa itu?
Di Undang-Undang IKN. Sekarang sedang direvisi di DPRD, di DPR RI.
Untuk masuk ke paripurna.
Diam-diam di tengah kita juga sedang fokus dan isunya sedang ke kasus Rempang.
Ternyata diam-diam DPR RI sedang membahas revisi Undang-Undang IKN.
Dan sedang merancang pasal-pasal yang sebenarnya dalam tanda kutip ingin mengobral tanah-tanah ke investor.
Ini untuk menarik investasi, untuk menarik modal.
Untuk berminat, semakin berminat untuk berinvestasi di Kalimantan Timur.
Dan ini lebih parah dari zaman kolonial.
Sebentar lagi pemilu, ada pilpres segala macam lah ya.
Mbak Dewi melihatnya gimana nih? Akan ada perbaikan atau gimana?
Ada dua pilihan ya, kita perlu optimis.
Optimis dalam arti rakyat harus terus berjuang untuk memastikan apa yang selama ini dicita-citakan tentang keadilan agraria itu bisa diwujudkan.
Artinya optimis bahwa ini bisa menjadi momentum perubahan.
Atau mendesakan perubahan-perubahan yang kita inginkan dan tidak dijalankan.
Selama 10 tahun terakhir ini.
Tetapi juga.
Bukan hopeless ya.
Tapi pesimis itu waspada. Iya.
Waspada karena.
Kolektif dari perusahaan, elit bisnis, elit politik.
Dan para penguasa.
Itu ada dalam satu kolektif yang punya kekuasaan.
Dan kesewenang-wenangan juga.
Conflict of interest untuk memastikan sebesar-besar tanah untuk kepentingan kelompok mereka. Rempang adalah kita.
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia, Muhammad Isnur mengingatkan,
Di republik ini, posisi masyarakat dalam kasus agraria sangat lemah.
Dalam persoalan tanah misalnya, masyarakat yang memiliki sertifikat atas tanah pun bisa terancam tergusur.
Bila negara menyatakan butuh tanah atas nama pembangunan. Kirim tentara dan polisi, sampaikan dan gencarkan.
Perlawanan hukum yang dilakukan atas kondisi itu pun tidak selalu bisa dijalankan.
Sekarang yang lagi naik ini beberapa wilayah yang menjadikan proyek strategis nasional.
Jadi ketika Pak Jokowi menetapkan ini wilayah proyek strategis nasional.
Nah, itu sekarang lagi angkanya meningkat tajam.
Baik itu kekerasannya, pelanggaran HAM-nya.
Penghilangan paksa ya lahan dan ruang hidup warga di mana-mana.
Jadi ya warga ini kan adem ayem gitu Mas.
Adem ayem udah tinggal puluhan tahun, ya macul, ya nyawah, ya tani gitu-gitu kan.
Tiba-tiba datang keputusan gitu. Kayak di Rempang itu kan mereka baru dapat putusan sebulan yang lalu.
Jadi putusan jadi PSN itu 28 Agustus 2023 dan harus kosong 28 September 2023.
Jadi bisa dibayangkan.
Tiba-tiba ada proyek dadakan, di stempel proyek strategis nasional.
Dengan demikian ada pengerahan ribuan tentara, polisi, dan lain-lain.
Dan harus dikosongkan tanahnya gitu.
Padahal mereka sudah mendiami sejak abad 18.
Mas, dalam kasus Rempang ini ya, sebenarnya kalau normal itu
Itu seperti apa sih Mas perjalanan kasusnya kalau normal nih ya?
Normalnya kan gini, ada warga di sana sudah tinggal turun-temurun.
Mereka diakui sebagai warga negara selama ini ya, misalnya pemilu diajak pemilu.
Pak Jokowi datang ke sana menjanjikan dibuatan sertifikat.
Bahkan Pak Jokowi sendiri terpilih di situ sebagai suaranya terbanyak gitu.
Tapi ya gitu, pemilihan berganti, setelah terpilih tiba-tiba ada proyek investasi katanya.
Dan datang perusahaan dari luar negeri, dari Cina pula gitu.
Kemudian dan warga diancam untuk dikosongkan.
Gitu. Itu sebenarnya bukan hal.
Baru, ini pernah dijual sebelumnya dan seterusnya.
Iya, itu yang kemudian kan akhirnya berkelindan kan.
Pemerintah tiba-tiba datang dengan badan pengelola Batam namanya.
Terus dia mengajukan hak pengelolaan lahan dikasih oleh KLHK karena itu wilayah hutan lindung.
Dan ya itu, jadi transaksinya antara pemerintah ke pemerintah, BP, KLHK, pemerintah.
Tapi warga dianggap nggak ada gitu.
Warga itu dianggap bukan warga yang tinggal di situ mendiami ratusan tahun gitu.
Nah, itu juga yang sama terjadi di berbagai penjuru Nusantara.
Kita masih ingat misalnya di Kinipan.
Kinipan tuh udah warga adat sudah mendiami ratusan tahun sebagai orang Dayak asli.
Tiba-tiba datang perusahaan sawit dan haknya menimpa lahan adat masyarakat adat gitu.
Sama kayak Sangihe, Mas. Sangihe itu kan satu pulau. Pulau kecil nih yang kata undang-undang kelautan itu nggak boleh ditambang.
Karena daya dukungnya nggak sanggup.
Sama juga itu pulau juga gitu.
Tiba-tiba setengah pulaunya dikasih izin ke perusahaan tambang gitu.
Wawonii tiba-tiba datang perusahaan dan menambang di sana. Akibatnya apa?
Seluruh airnya rusak warna merah, lingkungannya rusak gitu.
Jadi ya itu kayak gitu Mas, kejadian di mana-mana gitu.
Kalau menolak katanya menolak pembangunan, menolak investasi. Yo.
Menolak investasi dan bahkan Panglima TNI ngancem kan, kalau ada yang demo piting aja satu-satu.
Jadi ini menganggap warga negara.
Sebagai wilayah jajahan, sebagai musuh yang harus dienyahkan.
Itu mengerikan, Mas, mengerikan sekali.
Dan ini kejadian di mana-mana sekarang.
Di Seluma di Bengkulu, di Nagakeo di Flores, di Bowosi di NTT, di Labuan Bajo, Sangihe.
Sekarang di Serunyan, Kalimantan Tengah.
Tiap hari kita menghadapi konflik yang sama.
Dan masyarakat tuh kehilangan kesabaran.
Karena apa? Karena mereka nggak punya ke mana kami mengadu gitu.
Misalnya gendeng ya.
Kendeng itu bayangkan sampai ibu-ibu itu datang ke Jakarta dan mengecor kaki mereka.
Menyemen kaki mereka, tinggal di LBH, mereka tiap hari ke istana.
Nah, yang di Pati mereka berhasil.
Perusahaan tidak bisa masuk.
Yang di Rembang itu mereka secara legal menang.
Loh, terus? Jadi secara legal mereka gugat, dinyatakan pertambangannya ilegal, izin lingkungannya dicabut.
Kemudian juga pemerintah menerbitkan kajian lingkungan hidup strategis.
Yang menentukan bahwa itu area dilarang ditambang.
Jadi secara legal menang, pengadilannya, KLHS-nya.
Tapi sampai sekarang masih ditambang.
Sebentar, bentar, bentar, bentar, bentar. Berarti legal menang. Iya. Tapi tidak tereksekusi.
Iya, jadi kalau ada kemudian Pak Jokowi ya kalau nggak terima gugat aja gugat.
Masyarakat sudah menggugat.
Dalam banyak kasus menang.
Dalam banyak kasus dikabulkan.
Dan perusahaan harus di apa namanya pergi.
Tetap ditambang, terus ditambang.
Bagaimana mungkin perlawanan hukum menang tapi tidak tereksekusi, Mas?
Itulah yang saya bilang negara ini bahkan mengangkangi hukum.
Mengangkangi prinsip-prinsip konstitusi.
Nginjak-nginjak, ya wis, aku punya tentara, punya polisi, kirim aja.
What next-nya bagi para penduduk yang melawan ini?
Gini, maka sekarang.
Setiap penjuru negeri harus sadar kalau area atau lahannya itu sangat bisa berpotensi digusur.
Jadi persiapkan diri kita sekarang di Rempang, sekarang di Wawonii, sekarang di Sangihe.
Besok-besok bisa di rumahnya Mas Iman gitu.
Mas Iman silakan pergi dari rumah sampean, minggu depan harus dikosongkan.
Ibaratnya itu bisa ya, Mas ya? Gitu.
Nggak ada pilihan lain buat Mas Iman untuk kemudian.
Loh, loh, loh, tak bahaya tah gitu.
Ya tinggal pergi aja gitu Mas Iman.